Kegiatan belajar mengajar bagi siswa SD dan SMP di lokasi yang terdampak gempa telah dihentikan sejak 22 November.
Kegiatan belajar mengajar direncanakan akan kembali digelar pada 19 Desember mendatang.
Dinas Pendidikan Kabupaten Cianjur mencatat ada 140 SD terdampak dari total 1.238 SD di seluruh Kabupaten Cianjur.
Sementara untuk SMP terdapat 59 sekolah dari total 411 sekolah yang terdampak.
Sekolah yang tidak terdampak dapat melanjutkan KBM sesuai dengan kalender akademik.
Namun siswa yang sekolahnya rusak harus menunggu tenda sebagai pengganti ruang kelas mereka selesai dibangun.
Untuk mengisi waktu, anak-anak terutama di tingkat sekolah dasar diberikan kegiatan trauma healing dengan bermain, bernyanyi, dan menggambar di sekolah yang dekat dengan lokasi pengungsian mereka.